Jangan-jangan dia teh datang ke sini karena dia tahu kalau cucu mau beli rumah.
Cece juga sebenarnya punya pikiran yang sama seperti kamu, Cu.
Kenapa Cece gak langsung kasih tahu ke cucu?
Ya tapi kan itu baru kecurigaan Cece aja.
Kalau ternyata papa kamu datang ke sini karena emang kangen sama kamu gimana?
Kalau Cece ngomong macem-macem kan bisa runyam masalahnya.
Cece juga bingung, cu.
Gak tahu mesti komentar apa.
Nggak tahu mesti kasih pendapat apa.
Masalah kayak gitu gak bisa diselesaikan cuma dengan sepotong nasihat.
Semua orang juga tahu kalau anak itu nggak boleh durhaka sama orang tua.
Tapi ya kan gak semudah itu juga.
Seandainya setiap masalah itu bisa selesai dengan cuma nasihat.
Seluruh dunia pasti udah damai sejahtera.
Nggak ada ribut-ribut.
Cece paham betul gimana perasaan kamu, Cu.
Ujuk-ujuk datang papa kamu mau ketemu kamu, sementara kamu gak pernah ketemu dia dari kamu kecil.
Papa macam apa sih, Cek?
Yang tega ninggalin anaknya dan gak ketemu bertahun-tahun.
Cucu teh gak habis pikir.
cucu teh nggak abis pikir
cucu tuh udah kecil
cucu tuh udah kecil
cucu tuh udah kecil
Ada di dalam.
Mau aku panggilin?
Tolong sampaikan pesannya saja.
Bilang dari Koswara.
Rumah yang cucu cari sudah dapat.
Yup, nanti aku sampein.
Rumahnya siapa, Om Akum?
Udah kalau begitu tuh.
Katanya Om Akum, rumah yang kamu cari udah ada.
Terus kata Om Akum itu rumahnya Wak Haji Sadi.
Jangan-jangan dia teh datang ke sini karena dia tahu kalau cucu mau beli rumah.
Cece juga sebenarnya punya pikiran yang sama seperti kamu, Cu.
Kenapa Cece nggak langsung kasih tahu ke
aku tuh mau pulang
aku mau pulang
Ya tapi kan itu baru kecurigaan Cece aja.
Kalau ternyata papa kamu datang ke sini karena emang kangen sama kamu gimana?
Kalau Cece ngomong macem-macem kan bisa runyam masalahnya.
Kamu teh nggak belajar kelompok, Den?
Pelajarannya udah selesai semua.
Pelajarannya udah selesai.
Udah mau bulan puasa.
Sebentar lagi teh libur.
Jadi semua pelajarannya udah dibahas sama Bu Guru Yola.
Tapi Febri udah telat. Nanti Febri makan bakso aja. Ya udah Febri jalan dulu ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, Om, Edward berangkat dulu ya.
Hati-hatinya. Assalamualaikum, Om. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Aceng Jangkung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Barnas? Mak. Ada apa? Ada Aceng, Mak. Lagi keluar? Ke mana ya, Mak? Nggak tahu. Oh, kalau begitu.
Itu mah permisi, Mak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dang, Eh, Kang. Buru-buru, Dang. Ya, begitulah, Kang. Dang, Kamu teh Ya.
Mau ke mana? Saya mau ke depan, Kang. Dan saya mau tanya ini.
Kalau di daerah sini ada nggak ya restoran?
Mewah yang ada kepala kambing, ada kepala kakak.

Kalau gitu saya permisi dulu.